Mas Al kecelakaan, Mbak Mirna. Astagfirullahaladzim. Hah? Hah? Hah? Kecelakaan? Ini sekarang Mbak Andin, Ibu Rosa, Reina.
Mbak Mici pergi ke klinik, Mbak, nyamperin Mas Al, katanya Mas Al tuh keadaannya kritis. Astagfirullahaladzim, itu katanya.
Siapa kritis? Andin tau dari mana? Kiki juga nggak tahu tadi siapa yang telepon Mbak Andin. Pokoknya tadi Mbak Andin.
Ditelepon sama orang kalau dibilang tuh masalah habis kecelakaan. Ya Allah, ini kenapa masalah
Keluarga Alvari ngapa berat banget ya? Ini kayak rumah harus dibersihin ya nih biar buang sial.
Aduh, bener deh, Mbak. Ternyata jadi orang kaya itu nggak menjamin kebahagiaan ya, Mbak. Masalahnya.
Banyak ternyata. Ya udah deh, sekarang kita doain aja ya supaya Pak Bos.
Mati lampu. Ya, bentar, bentar.
Iya, sayang, sayang. Ada orang, ada orang, ada orang, ada orang, ada orang di rumah ini. Ada orang, Din, Din, Din, Din, ada orang, ada orang.
Gimana? Kita semua di sini orang, Mirna. Ada apaan sih? Enggak gini. Enggak. Jadi tadi gue mau ke toilet.
Terus gue mau ngikutin itu orang ada di dalam rumah ini. Terus tiba-tiba tengkuk.
Gue sakit. Kayaknya gue dipukul dari belakang deh, Din. Terus CCTV di rumah ini gimana? Udah diperiksa belum?
Lampunya mati semua, CCTV juga mati. Tapi kemarin Uya periksa kalau misalkan ada jejak kaki di sana.
Jadi mungkin sengaja dimatiin. Oke. Ada barang-barang yang hilang nggak? Enggak sih. Kayak aku rasa itu bukan.
Perampok deh, dia cuma mungkin mau meneror. Benar-benar keterlaluan. Berani masuk ke dalam.
Sini dan melukain orang di rumah ini. Gak habis pikir. Siapa sih mereka?
Michi, Angga, aduh.
Thanks for coming ya. Terima kasih udah datang ke sini kalian. Ya, sama-sama, Tante. Kebetulan aku juga nggak.
Ada praktek, makanya aku nemenin Angga ke sini. Tante gimana? Baik-baik aja? Ya, Tante baik-baik aja.
Cuman masih bingung aja with the whole things. I'm fine, thank you. Ah, ya udah kalau begitu saya.
Minta izin sama Tante, Din, saya mau cek sekeliling sini, mungkin ada sesuatu yang mencurigakan. Silakan.
Dari tadi nggak ada tanda-tanda masuk secara paksa. Ini aneh banget.
Sih. Terus pelakunya masuk dari mana ya?
Masa iya pelakunya ada di dalam rumah?
Ini Mbak Mici, Kiki buatin minum sama ada cemilan sedikit. Makasih ya, Ki ya. Sama-sama. Ki, itu.
Takut jatuh, pinggirin sih. Ada nelfon? Siapa? Gak tahu. Angkat aja.
Halo? Halo, ini benar dengan Bu Andin, istrinya Pak Aldebaran? Iya, dengan saya sendiri. Kenapa? Pak
Aldebaran kecelakaan, Bu. Ini saya yang nolongin di lokasi. Ibu datang ke klinik budaya ya, Bu.
Jalan Budaya 5, saya bawa ke sana. Keadaannya sangat kritis, Bu.
Mas boleh minta tolong kirim alamatnya atau share location ke nomor saya yang ini nggak?
Oke, siap, Bu. Makasih. Kenapa, Ma? Mas Al kecelakaan, Ma.
Diangkat nggak? Gak nyambung lagi. Apa? Ini orangnya udah ngasih.
Andin, Tante, aku panggil Angga dulu ya. Ayo, ayo, ayo. Sini, sayang. Bu, Mbak Andin. Hati-hati. Hati-hati ya, Bu. Iya, Bu. Iya, Bu.
Ya Allah, udah kedua kalinya ini Mas Al kecelakaan. Lindungi Mas Al ya Allah.
Nggak ada yang mencurigakan.
Bawah kolong meja.
Enggak, Andin barusan.
enggak kalau kecelakaan
Kalau Al kecelakaan.
Dan sekarang Andin lagi mau ke klinik tempat Al dibawa. Kita temenin ya.
Angga, Angga, Angga, Angga, Michi ikut sama aku ke klinik ya. Kau bisa bawa mobil kan? Bisa.
Aman aman. Ya udah, ayo kita jalan yuk. Semuanya mau ke mana ya? Ini Mas Al kesel.
Mendingan Rena di rumah aja deh. Kita titip ke Randy aja.
Enggak, aku gak mau, aku gak mau, aku gak bisa ninggalin Rena. Takutnya nanti aku makin panik ya. Rena dibawa ya.
Yaudah, yaudah, oke, oke.
Yaudah sama mama yuk. Oke.
Titip rumah ya Pak Randy ya, saya mohon ya.
Taruh di sini aja deh.
Dengan saya sendiri.
Astagfirullahaladzim. Mas, mas.
Mas boleh minta tolong kirim alamatnya?
Atau share location ke nomor saya yang ini nggak?
Kecelakaan, Ma.
Jalankan plan A.
jangan ngomong setelah setengah
Kecelakaan, Mbak Mirna.
Ini sekarang Mbak Andin.
Pergi ke klinik, Mbak, nyamperin Mas Al.
Katanya Mas Al tuh keadaannya kritis.
Astagfirullahaladzim, itu kata siapa kritis?
Andin tau dari mana?
Kiki juga gak tahu tadi siapa yang telepon Mbak Andin.
Tadi Mbak Andin ditelepon sama orang.
Kalau dibilang tuh Mas Al habis kecelakaan.
Ya Allah, ini kenapa?
Masalah keluarga Alvari ngapa berat banget ya?
Harus dibersihin deh biar buang sial.
Aduh, bener deh, Mbak.
Ternyata jadi orang kaya itu.
Gak menjamin kebahagiaan ya, Mbak.
Masalahnya banyak ternyata.
Sekarang kita doain aja ya supaya Pak Bos.
Bebe aja gitu.
Iya. Bismillahirrahmanirrahim.
Masa gak kenapa-kenapa ya Allah.
Amin, amin, amin, amin ya Allah.
Anak mama harus cepat sembuh.
Sembuh apaan sih, Mah?
Orang aku sehat-sehat aja kok.
Aku sedih ninggalin mama.
Mama.
aku sedih ninggalin mama